Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto masih belum memberikan kepastian kapan dan siapa kandidat final yang akan diusung Partai Gerindra dan PKS di Pilkada DKI.
Ditemui di kediamannya malam ini, ia hanya mengatakan masih akan terus memantau perkembangan situasi politik di Jakarta, termasuk kemungkinan bergabung dengan empat partai dari koalisi kekeluargaan lainnya.
Ya, kita terus mengikuti perkembangan ya, nanti kita akan ambil keputusan yang sebaik-baiknya lah.
Ya, kita lihat perkembangan ya.
Pak, tenggat waktu dari Cikeas Pak yang 11 itu gimana Pak komunikasinya Pak? Apa memang bergabung atau seperti apa Pak? Kita.
Kita ikuti terus perkembangan. Pak, jadi
Kira-kira? Nggak malam ini kira-kira.
Belum malam ini, Pak. Besok.
Ya, besok lah insya Allah.
Pak, bisa dipastikan malam ini nggak?
Calon Pak Boy kan kemarin ketemu dengan Jenderal. Apakah akan masuk sebagai tim pemenangannya Pak Sandiaga, Pak Boy?
Nanti kita tanya Pak Boy.
Pak, untuk calon wakil gubernurnya Pak Sandiaga kira-kira sudah ada namanya, Pak?
Insya Allah kita akan dapatkan. Ya.